Israel terus membalas serangan Hamas ke wilayah Gaza secara membabi buta.
Tidak cuma dari udara, Israel juga dilaporkan mengepung wilayah Gaza dari darat.
Pasokan air, listrik, bahan bakar makanan dihentikan.
Bagaimana WNI yang berada di Gaza hidup dalam ketidakpastian.
Kita berbincang dengan Farid Zanzabil Al-Ayubi, relawan Mercy di Gaza, WNI.
Selamat malam, Mas Farid.
Ya, selamat malam Mbak Putri.
Mas Farid, terima kasih sudah bersedia dan menyempatkan waktu malam hari ini berbincang bersama kami.
Mas Farid ini berada di Gaza sudah sekitar 4 tahun terakhir.
Apakah kami ingin mengonfirmasi bahwa kondisi yang saat ini terjadi adalah yang terburuk selama Anda berada di sana?
Ya, untuk selama saya di sini hampir 4 tahun berada di Gaza.
Sebelum-sebelumnya saya juga mengalami perang pada waktu.

Dan perang saat ini adalah perang yang sangat buruk bagi yang saya rasakan.
Karena memang Israel terus membabi buta menyerang warga-warga sipil.
Bahkan kerusakan di mana pun itu sangat parah dibandingkan perang-perang yang lain.
Mas Farid, bagaimana kondisi Anda dan juga rekan-rekan WNI di sana saat ini?
Yang memang masih bisa.
Anda temui dan Anda ajak masih bisa berkomunikasi?
Ya, kami relawan Mercy yang ada di Gaza itu berjumlah 3 orang.
Kami sedang di Wisma Dr. Jose Riza milik Mercy di Gaza.
Jadi kami hanya tinggal di sini dan tidak keluar ke mana pun.
Dan mungkin kita pergi ke rumah sakit untuk mencari akses internet.
Namun sampai tadi pagi ya kami tidak mendapatkan internet sampai saat ini.
Oke, Anda berada di Wisma dan saya ingin konfirmasi Wisma itu dekat dengan Rumah Sakit Indonesia, betul?
Iya, rumah Wisma Mercy milik Dr. Jose Rizal Mercy itu berada pas banget di belakang Rumah Sakit Indonesia.
Di belakang Rumah Sakit Indonesia.
Bisa digambarkan kepada kami.
Seperti apa suasana Rumah Sakit Indonesia saat ini, Mas Farid?
Ya, Rumah Sakit Indonesia khususnya di, mohon maaf.
Rumah Sakit Indonesia ini terletak di Gaza Utara, di bagian utara.
Dan serangan yang paling brutal dari Israel itu di bagian utara sini.
Jadi Rumah Sakit Indonesia ini memang rumah sakit yang terbesar di utara.
Jadi memang rumah sakit banyak menerima korban-korban luka maupun korban jiwa.
Apakah betul saat ini kondisi rumah sakit Indonesia bahkan sudah tidak bisa lagi menampung jenazah?
Ya, waktu pada hari Senin sekitar jam 10 itu atau jam setengah.
Rumah sakit telah menerima korban jiwa sebanyak 50 korban jiwa.
Dan bahkan sampai ruangan jenazah pun tidak muat.
Bahkan mayat-mayat pun ditaruh di trotoar, di jalanan, di pinggir jalan, bahkan di atas rumput.
Saking korbannya banyak berjatuhan.
Anda mengatakan bahwa rumah sakit Indonesia dan juga Wisma tempat Anda berdiam ada di wilayah utara.
Dan ini adalah wilayah konsentrasi yang dijadikan target.
Bisa digambarkan kepada kami sekarang bagaimana kondisi bangunan di sekitar wilayah ini?
Jadi di sekitar wilayah Rumah Sakit Indonesia.
Apakah bangunan masih aman berdiri tegak atau mungkin di sebelah kanan dan kiri?
Atau di distrik yang sama sudah ada banyak bangunan permukiman, apartemen mungkin yang sudah diserang oleh rudal?
Ya, untuk sekitar Rumah Sakit Indonesia memang ada.
Rumah-rumah warga milik orang Gaza di sini memang ada yang terkena bom.
Itu jaraknya pun tidak jauh dari rumah sakit di bagian selatan.
Dan juga ada ketika hari Senin pun itu mereka menyerang rumah pemukiman milik warga Sipirok.
Ya, terutama di bagian pasar Trans.
Itu di bagian Jabalia.
Daerah Jabalia.
Dan hampir 6 menit dari jarak dari rumah sakit Indonesia itu pun sudah menjadi abu.
Mas Farid, seberapa besar atau seberapa sering sekarang frekuensi serangan Israel di wilayah Gaza?
Kalau misalnya sebelum-sebelumnya ada sirine masih dibunyikan di peristiwa-peristiwa perang sebelumnya.
Mungkin yang Anda sebutkan tadi di 2021 dan 2024.
Apakah yang kali ini juga begitu atau bahkan tidak ada lagi bunyi suara peringatan?
Ya, Israel terkadang ingin meroket rumah sebagian warga sipil.
Itu mereka mengkonfirmasi terhadap pemilik rumah tersebut.
Namun pada perang saat ini mereka tidak pandang bulu.
Jadi tidak ada konfirmasi apa pun dan.
Langsung menyerang begitu saja secara tiba-tiba. Dan itu pun.
Di waktu-waktu tertentukah serangan itu terjadi?
Di kapan pun mereka mau.
Saya kembali ke Rumah Sakit Indonesia.
Bagaimana dengan asupan obat-obatan, suplai obat-obatan yang saat ini berada di Rumah Sakit Indonesia?
Karena informasi yang kami terima.
Di dalam negeri bahwa agak sulit untuk memberikan bantuan kepada Rumah Sakit Indonesia.
Bantuan obat-obatan dan peralatan medis lainnya.
Apakah itu betul, Mas Farid?
Ya, terutama untuk pasokan obat-obatan.
Saya juga tidak mengetahui berapa tinggal sisa berapa persennya.
Saya juga belum update karena ya kendala akses.
Perbatasan di bagian Rafah itu di antara Mesir dan Palestina itu telah ditutup.
Ya, Rafah bagian di sana.
Jadi Israel sudah ultimatum kepada pihak Mesir.
Kalau ada bantuan apa pun yang masuk ke Gaza.
Maka itu akan menjadi target kami.
Itu kata tentara Israel.
Oke, berarti untuk sementara ini.
Bagi Anda saja, Anda dan
Mungkin teman-teman sesama WNI berjumlah 3 orang itu.
Bagaimana Anda memenuhi kebutuhan sehari-hari?
Makanan, air bersih.
Kemudian hal hal lain.
Kebutuhan sehari-hari bagaimana Anda memenuhi itu?
Ya, untuk makanan, alhamdulillah kami sebelum terjadinya perang ini.
Memang kami sudah membeli bulanan.
Yang insya Allah cukup untuk beberapa minggu kemudian.
Di saat perang ini. Ya, alhamdulillah.
Dan kami juga kemarin sempat ke supermarket.
Supermarket yang tidak jauh dari rumah sakit.
Untuk membeli beras.
Jadi kami membeli beras.
10 kilo untuk persediaan di sini.
Ya, Mas Farid, di Indonesia saat ini pemerintah, presiden juga sudah meminta.
Untuk memastikan kondisi WNI baik.
Dan juga sudah ada rencana.
Apakah Anda sudah mendengar informasi soal rencana evakuasi ini, Mas Farid?
Ya, kami juga telah dihubungi oleh KBRI Kemenlu Luar Negeri Indonesia.
Dan KBRI Amman dan Jordan maupun Mesir.
Kami juga telah dihubungi oleh mereka.
Namun kami pihak kami juga.
Mengkomunikasikan kepada Mercy Jakarta Pusat.
Namun arahan mereka.
Kami sebagai relawan Mercy yang ada di sini untuk tetap stay.
Ya walaupun memang keadaan saat ini memang menurut saya terburuk yang pernah saya rasakan.
Dan perang yang paling dahsyat yang pernah saya rasakan saat ini.
Tetap bertahan di situ berarti ya dengan tugas-tugas kemanusiaan ya.
Mas Farid, apakah ada yang ingin Anda sampaikan kepada pemerintah Indonesia?
dan juga mungkin keluarga anda yang masih berada di indonesia saat ini
Mungkin menyaksikan wawancara malam hari ini?
Ya, untuk pesan saya jangan lupa, jangan selalu, mohon maaf.
Jangan lupa selalu untuk mendoakan kami yang ada di sini dengan situasi yang sangat mencengkam sekali.
Mohon doanya untuk semua dari kalian, masyarakat Indonesia terkhususnya.
Dan kami memohon terhadap pemerintah juga agar gerak cepat, agar serangan ini telah selesai.
Mohon bantuannya dan semoga kami baik-baik aja di sini.
Baik, Mas Farid, Zanjabil Al-Ayubi, relawan Mercy berada di Gaza saat ini.
Berada di Gaza Utara yang menjadi titik konsentrasi serangan Israel.
Letaknya tidak jauh dari Rumah Sakit Indonesia.
Mas Farid, sekali lagi terima kasih sudah bersedia berbincang malam hari ini.